Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan berkomitmen menggarap pasar ekspor potensial di negara-negara non-tradisional, khususnya di kawasan Afrika.
Bahkan dalam kunjungan kerjanya memimpin misi dagang ke Mesir, Zulkifli Hasan menilai sukses atau dinilai sukses karena sejumlah nota kesepahaman atau Memorandum of Understanding berhasil ditandatangani dengan potensi transaksi sebesar 12,88 triliun rupiah. Dalam kunjungan kerja ke Mesir 14 hingga 16 Mei 2023, Mendag Zulkifli Hasan sempat melakukan
Lanjutan kerjasama kedua negara. Pada 15 Mei, kedua menteri menandatangani nota kesepahaman atau MOU pembentukan Komite Perdagangan Bersama atau Joint Trade Committee JTC. JTC Indonesia Mesir merupakan forum bilateral antara Indonesia dan Mesir yang bertujuan mempromosikan dan meningkatkan kerjasama perdagangan kedua negara.
Pembentukan JTC berdasarkan pernyataan bersama Presiden RI Joko Widodo dan Presiden Mesir Abdel Fattah Al-Sisi saat kunjungan Presiden Mesir ke Jakarta 4 September.
sebelumnya pada empat belas mei zulkifli hasan juga menyaksikan pendandatanganan kerjasama imbal dagang antara pelaku usaha
Zulkifli Hasan juga menyaksikan penandatanganan kerjasama imbal dagang antara pelaku usaha Indonesia dan pelaku usaha Mesir di acara Forum Bisnis Indonesia Mesir di Kairo.
Penandatanganan kerjasama imbal dagang ini terdiri atas satu kontrak imbal dagang yang dilakukan PT Perusahaan Perdagangan Indonesia selaku Badan Pelaksana Imbal Dagang Indonesia dengan Alpostan for General Import and Export sebagai Badan Pelaksana Imbal Dagang Mesir, menghasilkan transaksi senilai 105 ribu US dollar.
Produk yang dipertukarkan yaitu kopi dari Indonesia dengan anggur atau delima dari Mesir.
Masih di hari yang sama, Mendag Zulkifli Hasan menghadiri forum bisnis yang diselenggarakan untuk mempertemukan pelaku usaha Indonesia dan Mesir.
Zulkifli Hasan menyampaikan Indonesia dan Mesir akan terus memperkuat hubungan dagang yang saling menguntungkan selama 7 dekade terakhir.
Mesir telah menjadi salah satu mitra penting dalam hubungan dagang Indonesia di kancah global.
Apalagi Mesir adalah negara pertama yang mengakui kedaulatan Indonesia.
Sementara pada Selasa 16 Mei, Zulkifli Hasan meresmikan ruang trade display di KBRI Kairo.
Pada kesempatan itu, Zulkifli mengajak diaspora Indonesia di Mesir untuk mempromosikan produk Indonesia.
Hadirnya ruang trade display dapat dimanfaatkan secara optimal sebagai ajang promosi dan membidik peluang usaha dalam meningkatkan hubungan dagang kedua negara.
Zulkifli Hasan menyebut ruang trade display menjadi tempat untuk menyambut buyers dan pengusaha Mesir yang berkunjung ke KBRI Kairo.
Ruang ini akan menampilkan produk-produk unggulan Indonesia.
Selama di Mesir, Zulkifli Hasan juga mengunjungi perusahaan importir.
Kopi dari Mesir Zarit Elbon El Brasilico di Kairo.
Mendag menyebut kebutuhan kopi yang sangat tinggi di Mesir, khususnya kopi robusta.
Menjadikan Mesir pasar sangat potensial bagi eksportir Indonesia.
Mendag juga sempat mengunjungi salah satu pabrik Indomie di Kairo.
Pada kesempatan itu, Zulkifli Hasan mengatakan Kemendag siap memfasilitasi pebisnis Indonesia.
Yang berpotensi membangun pabrik atau kantor cabang di luar negeri, khususnya Mesir.
Kunjungan kerja Zulkifli Hasan memimpin misi dagang ke Mesir dinilai sukses.
Karena sejumlah nota kesepahaman atau Memorandum of Understanding berhasil ditandatangani.
Dengan potensi transaksi sebesar Rp12,88 triliun.